Di Jawa Tengah, makanan ampyang bukanlah penganan yang asing di telinga.
Kendati di beberapa daerah penyebutannya berbeda.
Penyebutan ampiang muncul lantaran bentuk panganan ini mirip jalan rusak.
Yang dalam istilah Jawa disebut dalan ampyang.
Di Karanganyar, Jawa Tengah, tidak jauh dari kota Solo.
Tepatnya di daerah Tegal Sari Bejen, Kabupaten Karanganyar.
Alif Danan Fatir mampu menjadikan ampiang sebagai industri yang menguntungkan.
Bahkan ampyang produknya mampu menembus pasar luar negeri.
Tidak hanya menjadi oleh-oleh dan suguhan untuk para tamu.
Ampyang juga merupakan pelengkap sajian sejumlah tradisi Jawa.
Misalnya mitoni atau peringatan kehamilan bulan ketujuh.
Bersanding dengan aneka jajan pasar.
Ampiang menjadi bagian penting pada ritual tersebut.
Khasnya itu amyangnya itu jahenya, jahenya rempahnya itu kerasa.
Gulanya juga asli, nggak ada campurannya. Rasanya enak pokoknya.
Biasanya kalau makan ampiang tuh waktu apa?
Kalau saya seringnya sore sambil pakai teh tawar.
Itu sudah ampyang, gula, kacang, ekstrak jahe.
Kita membuat ada rasa mocha, ada rasa susu, ada rasa kopi, ada rasa pedas.
Iya, untuk tambah energi, stamina.
Ada, ampiang kebetulan ada manfaatnya untuk energi yang pasti.
Kalorinya kan banyak, terdiri dari gula sama kacang.
Harga ampiang cukup terjangkau.
Antara Rp8.000 hingga Rp12.000 untuk kemasan kecil.
Sementara untuk kemasan curah berisi 1 kg ampiang dihargai hanya Rp60.000.
Ampiang ini selain bagus sebagai oleh-oleh,
Juga cocok untuk cemilan saat berkumpul bersama keluarga.
Di saat musim hujan seperti saat ini.
Kartika Bagus, Karanganyar, Jawa Tengah.